Kamu mau ngapain?
Ya mau berangkat kerja bareng lah mas, kan kita satu kantor.
Turun dari mobil saya.
Kenapa harus turun?
Turun dari mobil saya, jangan ngerepotin saya.
Mas, lihat nih.
Aku udah bikin sarapan buat kamu.
Karena aku nggak tahu kesukaan kamu apa, Mas.
Tapi aku udah bikin nasi goreng.
Ada telur juga.
Dan kalau misalkan kamu nggak mau makan, mungkin kamu makan buah.
Tapi aku juga buatin jus wortel, Mas, buat kamu.
Lagi pula kamu kan juga seharian kan Mas di depan komputer.
Makasih ya, Mas.
Kemarin kamu udah ngasih obat buat aku.
Sepatu saya kotor nih.
Aku akan ngelakuin apa pun kok buat suami aku.
Mas, Mas, tunggu, Mas.
Anak buaya pandai menyelam, habis menyelam minum sekuteng.
Si Uya kerjanya sapam, tapi sapam paling ganteng Dudu.
Udah selesai ya?
Ya, makasih ya.
udah selesai ya
Ya mau berangkat kerja bareng lah mas, kan kita satu kantor.
Turun dari mobil saya.
Kenapa harus turun?
Turun dari mobil saya, jangan ngerepotin saya.
Turun.
Turun.
Kenapa sih, Mas?
Dengar ya, kamu sudah saya berhentiin dari kerjaan kamu.
Bisa nggak usah ngebantah? Dengerin saya, bisa?
Kalau kamu udah berhentiin aku dari kantor kamu.
Setidaknya kamu udah izinin aku, Mas, untuk kerja di tempat lain.
Ngapain aku di rumah? Duduk doang.
Siapa yang nyuruh kamu duduk-duduk doang di rumah?
Hari ini kan ada soft launching, Mas.
Restoran kamu yang dikelola sama papa.
Jam 10. Nanti kita datang kan?
Dan kamu nggak boleh ke mana-mana.
Kalau kerjaan kamu belum selesai.
Mas, Mas emang kerja aku apa sih, Mas?
Ya tega banget sih Mas Al ini sama Mbak Andin.
Apa tulisannya?
Mbak, aduh, Mbak Andin ini mesti bikin Kiki kaget loh.
Ada apa? Mau sarapan, mau tak masakin ya?
Enggak kok, aku minta daftar tugas yang udah Mas Al kasih.
Tugas opo sih, Mbak?
Gak ada tugas buat Mbak Andin kan.
Mbak Andin di sini kan nyonya.
Ya masa mau ngerjain tugas?
Udah, mana daftarnya?
Udah, Mbak, Kiki aja yang ngerjain ya.
Gak usah, Kiki aja.
Kamu mau aku jadi istri durhaka?
Ini udah tugas jadi seorang istri.
Apa pun yang udah suami perintah.
Ya istri harus lakuin.
Dan apalagi Allah udah menjanjikan.
Siapa pun istri yang udah taat sama suaminya pasti akan masuk surga.
Ya tapi nggak gitu juga, Mbak. Enggak.
Udah gak apa-apa.
Gorden di rumah, bersihkan taman belakang.
Potong daun-daun yang.
Sudah tidak beraturan dan bersihkan kolam renang.
Ini yang Mas Al suruh?
Biar Kiki aja yang ngerjain ya.
Udahlah, nggak apa-apa. Ya mungkin ini caranya Mas Al kali ya.
Dia mungkin mau lihat aku.
Aku ini orangnya.
Bekerja keras apa enggak.
Namanya kan kita juga nikahnya cepat.
Belum kenal lama.
Kecil ini mah.
Kalau orangnya tuh baik.
Mas Al itu kenapa sih melakukan ini sama istrinya sendiri?
Udah gak apa-apa.
Mbak Andin Kiki yang bantuin ya.
Maaf saya terlambat.
Calon orang tua asuh yang satu lagi juga baru sampai.
Mereka sedang menunggu di dalam.
Pak Aldebaran kok sendirian? Istrinya mana, Pak?
Emang harus sama istri ya, Bu?
Ya sebaiknya sih begitu, Pak.
Kebetulan memang saya nggak ngajak istri.
Karena istri saya lagi gak enak badan.
Dengan gak hadirnya istri saya akan mempengaruhi keputusan Rena.
Tentu saja tidak.
Nanti Bapak bilang saja sama Rena.
Kalau gue telepon sekarang.
nanti yang di gr lagi
Iya.
Iya, Mas, sebentar.
Kamu jangan manja ya. Kerjain kerjaan.
Dan jangan pernah sekali-sekali minta bantuan Kiki atau Uya untuk bantuin kamu.
Kamu nyucinya jangan pakai mesin cuci, pakai tangan.
Badan saya rusak nanti kalau pakai mesin cuci.
Terus jemurnya di atas ya.
Biar cepat kering.
Ih, Mbak, jangan.
Kiki aja yang bantuin, udah Kiki aja yang ngerjain.
Bilang ke Mas Aldebaran ya.
Udah gak apa-apa, biar aku aja ngurusin.
Aduh, Mbak, iki ku kerjaan berat.
Harusnya kerjaan kayak gini tuh yang ngerjain.
Si Uya, bukan Mbak Andin.
Ki, udah ya.
Gak apa-apa kok, aku bisa kok ini sendiri.
Ini Wati, cleaning service baru pengganti Andin.
Kalau ada pertanyaan seputar pekerjaan.
Kamu tanya langsung aja ke Mirna.
Kamu ganti seragam dulu ya.
Seragamnya ada di locker.
Kangen gue nih sama dia nih.
Pulang kerja bareng.
Apa mending gue ke rumahnya Andin kali ya?
Gue ketemu sama dia pengen tahu nih.
Istrinya bos ngapain aja sih?
Ke dalam rumah. Sebentar lagi Rena akan datang.
Nah, Rena, sekarang Ibu minta.
Sayang.